Kemari. Mau damai? Iya, kami bawa. Daripada masalah ini terus berlarut-larut, lebih baik kita
Sama aja kita memposisikan ibu sebagai orang yang bersalah dong.
Sementara kan kenyataannya nggak kayak gitu.
Apa kamu gak kasihan sama ibu yang terus-terusan ditagih sama Salim?
Aku dan ibu akan makin sakit hati kalau terus-terusan diserang sama Kamila dan suaminya.
Baiknya kita ikutin aja saran Mbak Mukhtar.
Kita patungan kasih 50 juta ke Bang Salim.
Tapi ibu mana setuju sih?
Ibu nggak usah tahu.
Cukup kita saja yang menyelesaikan.
Ibu nggak usah dilibatin. Udah, Bang. Dari tadi.
Mukulin Samsak terus. Kamu pilih mana? Aku pukulin.
Sakini atau aku pukulin kamu? Hah? Kok kayak gitu sih Bang ngomongnya sama istri sendiri? Ya karena kamu nih istri nggak berguna. Nagih hutang sama ibu sendiri aja nggak bisa. Atau kamu mau seluruh keluarga kamu ku hajar kayak karung pasir ini? Hah?
Mau ngapain kalian semua ke sini?
Kalau kalian datang bukan untuk bayar utang, pergi aja dari sini.
Atau kau hajar kayak sang-sang ini? Hah?
Kalian bawa uangnya enggak?
Kalau memang bawa, buruan kasih uangnya.
Mil.
aku akan ambil uangnya
Aku dan Lela udah sepakat untuk patungan ngumpulin duit sekitar 50 juta seperti yang kamu minta.
Tapi dengan catatan, aku mohon jangan diungkit-ungkit lagi masalah ini ya.
Kasian Mila, ibu sudah tua.

Kesakitan.
Jadi aku anggap masalah ini udah kelar.
selepas ini aku melakukan penelitian

Aku mau surat tanah ini balik nama.
Dan sekarang Bang Salim tanda tangan di sini sebagai persetujuan balik nama.
Balik nama itu 1 juta, bukan 50.
Hei, jangan main kasar sama istriku.
Jangan samakan semua orang dengan karung pasir itu.
Udah, cukup.
Kemarin kan kamu minta 50 juta.
Terus kenapa bisa naik jadi 100 juta?
Kasusnya udah naik ke pengadilan.
Tuntutannya 1 miliar, bukan 100.
Kalau cara kamu seperti itu,
Aku akan minta tolong Pak Kades untuk membereskan semua hal ini.
Ah, nggak level Pak Kades.
Aku lapor polisi, udah bikin aduan.
Kita ketemu di pengadilan.
Mira tega banget sih memperkalikan ibu ke pengadilan.
Ini tega nggak tega.
Saya.
Sendiri siapa suruh ibu itu keras kepala.
Jadi ini balasannya.
Makanya dia itu jangan keras kepala kayak gitu.
Jadi harus ngadepin pengadilan kan?
Ya udah, ngapain lagi kalian di sini?
Siapkan uangnya, atau ku hajar ke karung ini.
Maaf Ibu, bisa bertemu dengan Ibu Hajah Salamah?
Saya sendiri, Pak.
Ada apa ya?
Kami datang ke sini membawa surat panggilan.
Agar Ibu siang ini bisa datang ke kantor polisi untuk memberikan keterangan.
Soal apa yang
Begini, Bu Hajah.
Saudara Salim dan Saudari Sarmila datang ke kantor polisi.
Dan mereka melaporkan Ibu Hajah Salamah telah melakukan penggelapan sertifikat.
Dan menempati lahan tanpa izin.
Itu nggak benar, Pak.
Ini fitnah Bang Salim dan Kamila.
Benar atau tidak benarnya.
Nanti pengadilan yang akan memutuskan.
Kami harap kerjasamanya bersama Ibu Hajah Salamah.
Agar datang ke kantor polisi untuk memberikan keterangan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Setega itu Bang Salim dan Kamila laporin ibu.
Aku akan diperkarakan anakku sendiri di pengadilan.
Anak dan mantunya sendiri.
Mereka durhaka kepada saya, Pak.
Sebelum berkas masuk ke pengadilan perdata.
Sebaiknya masalah ini diselesaikan dengan cara kekeluargaan.
Jangan sampai masuk pengadilan.
Karena walaupun bagaimana.
Kedua belah pihak itu ada hubungan keluarga.
Ibu dan anak.
Mau ngapain kalian kemari?
Bawa uang 100 juta.
Masalah tanah selesai sampai di sini.
Dan jangan perkarakan ibu ke
Harusnya dari kemarin kalian serahkan uang ini.
Belum terlambat kan Bang untuk berdamai sama ibu?
Tapi kalau kalian pengen damai,
Sekarang nggak cukup hanya dengan ini.
Serahkan juga surat tanah dan surat rumah yang kalian tempati sekarang.
Kamu juga mau surat tanah dan rumah yang sekarang kami tempati?
Dan kalian semua harus segera meninggalkan rumah itu.
Rakus kamu jadi orang.
Jangan kamu pikir kita semua ini takut sama ancaman kamu.
Dan yang harus kamu tahu,
Aku akan nemani ibuku sampai ke pengadilan.
Kalau sampai kita ketemu di pengadilan.
Aku akan menuntut ibu kalian 1 miliar rupiah.
Perkarakan ibu ke pengadilan.
Kasihan ibu, ibu lagi sakit.
Kamu boleh memihak sama ibu kamu.
Tapi kalau kamu ingin mempertahankan pernikahan kita,
Kamu harus mendukung aku melawan mereka semua.
kamu akan menang
kamu akan menang
Berakhir seperti ini.
Jauhkanlah kami dari kesulitan dan cobaan yang telah Kau berikan.
Bukakanlah pintu hati Salim dan Sarmila.
Agar mereka tidak menjadi anak yang durhaka.
Jauhkanlah ibu kami.
Dari kezaliman, ya Allah.
Gitu ceritanya, Pak Hakim.
Kalau saja sertifikat tanah itu langsung dibalik nama.
Mungkin gak akan seperti ini, Pak.
Bang Salim selalu menolak untuk menandatangani surat balik nama itu.
Buat apa balik nama?